Ke Banyuwangi setelah sempat ditutup akibat terpapar semburan abu vulkanik Gunung Agung.
Bandara Banyuwangi, Jawa Timur sudah kembali normal pada Rabu pagi.
Menurut data pihak bandara, tercatat sudah ada 3 maskapai yang lepas landas dan mendarat di Bandara Banyuwangi.
Dengan total penumpang 430 orang.
Hingga kini otoritas bandara tetap waspada dan memantau aktivitas Gunung Agung.
Pemantauan citra satelit BMKG juga telah dilakukan.
Serta melihat hasil pemeriksaan paper test di landasan pacu.
Mengingat pantauan terakhir Gunung Agung kembali erupsi pada pukul 4.30 waktu Indonesia Barat pagi.
Untuk rute penerbangan di Bandara Banyuwangi setiap harinya melayani 16 rute penerbangan.
Dari Banyuwangi menuju Surabaya dan Jakarta maupun sebaliknya.
Kita bergeser ke Bali, kita bergabung dengan produser lapangan Ayu Dewi di Bali.
Selamat sore Punce. Saat ini saya memang berada di pos pantau Gunung Agung di Rendang Karangasem.
Dari hari ini sendiri memang aktivitas Gunung Agung memang belum stabil.
Artinya Gunung Agung masih terus mengeluarkan ada erupsi.
Bahkan untuk hari ini saja, Rabu 4 Juli itu sudah 15 jam terakhir.
Itu 15 jam terakhir.
Sudah terjadi 3 kali erupsi, yaitu pada pukul 3 dini hari, kemudian pukul 5 pagi.
Dan yang terakhir pukul 12 lewat 20 menit kurang lebih.
Dan erupsi yang terjadi itu masih memang tergolong efusif.
Atau hanya berupa aliran dari magma yang naik ke atas kawah.
Namun sempat juga tadi masyarakat melihat hembusan abu yang membumbung cukup tinggi ke angkasa.
Di mana kita lihat dari tadi erupsi yang terjadi memang menimbulkan hembusan abu itu.
Hingga sekitar 1.000 hingga 2.500 meter dari puncak kawah Gunung Agung.
Dan sampai dengan saat ini memang dari pengamatan BVMBG.
Maupun dari pengamatan di pos pantau Rendang Karangasem.
Jadi sampai dengan saat ini memang belum dikatakan stabil.
Karena walaupun tidak terjadi erupsi, namun masih terjadi hembusan-hembusan.
Yang memang berpotensi kembali terjadi erupsi.
Hanya saja erupsi yang sebelumnya yang terjadi pada tanggal 2 Juli kemarin itu.
Memang cukup signifikan sehingga menimbulkan lava pijar yang keluar dari kawah.
Hingga terjadi kebakaran di sekitar lereng-lereng Gunung Agung. Punce.
Ya Ayu, lalu bagaimana dengan kondisi pengungsi di sana?
Iya, untuk pengungsi sendiri memang sejak terjadi.
Adanya erupsi eksplosif yang terjadi pada 2 Juli kemarin.
Memang pengungsi kemudian mulai secara bertahap.
Mulai kemudian yang berada warga masyarakat yang berada di lereng-lereng Gunung Agung.
Yang terdekat sekitar radius 3 hingga 4 km dari puncak kawah Gunung Agung itu.
Mulai signifikan atau mulai mengungsi ke beberapa posko-posko pengungsian.
Atau kalau di sini kemudian mereka ditempatkan di balai balai desa atau banjar.
Itu hingga hari ini, hingga tanggal 4 Juli pagi tadi itu tercatat dari BPBD Kabupaten Karangasem.
Ada terdapat 41 titik pengungsian di 6 kecamatan yang ada di Kabupaten Karangasem.
Sebelumnya memang pengungsi itu disebar satu di kabupaten lain, yaitu di Gianyar.
Namun sekarang sudah dipindah semuanya ke Karangasem, ke Kabupaten Karangasem.
Untuk memudahkan pendistribusian logistik bagi para pengungsi.
Pengungsi sendiri sekarang jumlahnya hingga saat saya melaporkan ini tercatat sekitar 3.406 pengungsi.
Jadi mereka tersebar di 41 titik pengungsian dan untuk saat ini memang distribusi logistik.
Sebagian sudah didistribusikan seperti mie, kemudian beras.
Termasuk juga air minum atau air bersih untuk kebutuhan air bersih yang memang itu menjadi.
Sangat diperlukan oleh para pengungsi, namun dikatakan sudah bisa disuplai oleh PMI Kabupaten Karangasem sendiri.
Untuk suplai air tersebut.
Untuk saat ini memang pengungsi untuk siang rata-rata itu di tempat pengungsian itu memang mereka tidak begitu banyak.
Dan mereka kembali ke rumah masing-masing untuk mengerjakan keperluan mereka.
Namun pada malam hari kebanyakan kembali lagi ke pengungsian.
Terima kasih Ayu Dewi langsung dari Bali.